Bisa kasih tahu Mama kalau Anissa adalah Mira. Ma, padahal Mira sudah begitu dekat dengan kita.
Mira udah sangat dekat, Ma.
Gimana aku bisa kasih tahu mama soal itu?
Udah dong, kamu tenang aja, jangan sedih.
Mama udah siapin kamar kamu.
Pasti kamu lebih betah.
Deh, ya. Kita pulang sekarang. Yuk.
Mari, silakan.
Andai aja aku bisa ikut nganterin kamu pulang, Fit.
Andai aja aku bisa jadi bagian dari orang-orang yang dekat sama kamu.
Aku senang karena kamu udah bisa keluar dari rumah sakit hari ini.
Aku cuma bisa berdoa.
Semoga kamu cepat pulih.
Seperti semula lagi.
Tadi di rumah sakit kamu makannya dikit.
Nih.
Aku harus kasih tahu Mama, Vin.
Aku harus kasih tahu Mama.
Evita udah makan, Pin?
Kamu kan harus ke kantor.
Biar tante aja yang suapin Evita, ya.
Kalau gitu aku pamit dulu ya, Tante.
Ma.
Papa nganter Kevin.
Kalau Mira itu adalah Anissa.
Kenapa kamu liatin fotonya Mira terus?
Mama salah, sayang.

Mama selama ini terlalu keras sama kamu.
Aku

Menyalahkan.
mama menyalahkan kamu
mama menyalahkan kamu

Mama juga tahu kamu gak
anda kita tjaga dulu
Ya.
Kamu gak usah takut, sayang.
ada apa lagi sih
Kita sama-sama berusaha untuk.
Mama janji Mama gak akan marahin kamu soal Mira lagi.
Mama, Mira ada di dekat kita, Ma.
Gimana caranya aku kasih tau mama?
Gini, gimana kalau Mama ke restoran kesayangan kamu dan beliin makanan kesukaan kamu?
Ya udah, Mama pergi dulu sebentar ya.
Kayaknya di butik lagi sepi.
Mendingan gue colong aja barangnya.
Sejak diusir dari rumahnya Bu Hera, gue kan jadi miskin lagi.
Dan gak bisa belanja barang-barang mahal lagi.

Jangan sembarangan nuduh.
Astagfirullahaladzim. Tolong! Nah, Tante lihat sendiri kan butik yang Tante modalin ini sekarang sudah berkembang.
Keke, apa-apaan ini?
Aduh, kenapa nih, Nis?
Tadi kamu bilang ada orang lain yang sudah menghancurkan butik ini.
Saya tidak melihat ada orang lain di sekitar sini selain kamu.
Kamu tahu sudah berapa banyak kerugian yang diderita oleh butik ini?
Kamu itu mau membuat butik ini hancur ya?
Tapi Tante, Tante tenang dulu, Tante.
Nggak bisa ke.
Mungkin kamu dan Anissa adalah teman baik.
Tapi satu hal yang harus kamu ingat.
Butik ini yang memodali adalah Tante.
Dan Tante tidak mau ada salah satu karyawan di butik ini berkelakuan seperti dia.
Kamu saya pecat.
Tante, aduh Tante, saya mohon Tante.
Tolong kasih satu aja, satu kali kesempatan lagi buat Anissa ya, Tante ya.
Tante akan tarik semua modal yang sudah Tante berikan kepada kamu.
Lo gak usah belain gue.
Gak apa-apa kok, gue keluar aja dari sini.
Lo udah terlalu baik sama gue.
Biar gimana pun juga.
Emang gue kok yang salah.
Sekarang juga kamu harus keluar dari butik ini ya.
Tolong ganti semua kerugian yang sudah diderita oleh
Aku gak enak.
Banget nih sama Keke.
Kalau aku nggak ganti rugi,
pasti kek juga yang susah
Tapi gimana aku bisa ganti?
nah itu kan anissa

Pak.
enik kalo lovers yang pun

salam di kalimantan